Pemerintahan Presiden Joko Widodo akan menggelontorkan subsidi sebesar Rp300.000 hingga Rp500.000 per bulan.
Untuk membantu para pengangguran dalam mencari kerja.
Subsidi tersebut akan digelontorkan lewat Kartu Prakerja.
Pemerintah menargetkan ada 2 juta orang pengangguran yang akan menerima gaji dari pemerintah.
Sambil menunggu mendapatkan pekerjaan.
Pemerintah akan membantu para pengangguran untuk mengikuti kursus seperti menyetir, barista, dan keterampilan lainnya.
Pemerintah akan menggandeng platform dompet digital atau e-wallet untuk penyaluran gaji para peserta.
Program subsidi ini bersifat terbuka untuk mendapatkan kartu prakerja tanpa ada pembatasan usia.